Dalam jabatan negeri serta ASN untuk mengadakan kegiatan yang mengarah kepada keperpihakan.
Terhadap peserta pemilu sebelum, selama, dan sesudah masa kampanye.
Namun pasal-pasal berikutnya dalam UU Pemilu tersebut tidak memberikan pengaturan tentang kegiatan kampanye sebelum maupun setelah masa kampanye.
Ketiadaan pengaturan tersebut memberikan celah bagi pelanggaran pemilu yang lepas dari jeratan hukum ataupun sanksi administrasi.
Dengan demikian, demi memberikan kepastian hukum dan keadilan bagi pelaksanaan pemilihan umum maupun pemilihan kepala daerah selanjutnya.
Menurut Mahkamah ke depan, pemerintah dan DPR penting melakukan penyempurnaan terhadap undang-undang pemilu.
Undang undang pemilu kada maupun peraturan perundang undang yang mengatur terkait dengan kampanye.
Baik berkaitan dengan pelanggaran administratif dan jika perlu pelanggaran pidana pemilu.
Demikian halnya jika ada pengaturan yang saling berkelindan sehingga menimbulkan ambiguitas.
Bagian yang tidak terpisahkan yang perlu dilakukan penyempurnaan oleh pembentuk undang-undang.
Bahwa dalam upaya menjaga netralitas aparat negara, khususnya bagi pejabat negara yang juga merangkap sebagai anggota partai politik.
Calon presiden dan wakil presiden, anggota tim kampanye maupun pelaksana kampanye yang sudah didaftarkan ke KPU.
Sebagaimana diatur dalam pasal 299 Undang Undang Pemilu.
Pemerintah dan DPR perlu membuat pengaturan yang lebih jelas tentang aturan bagi pejabat negara yang juga merangkap sebagai anggota partai politik.
Ataupun sebagai tim kampanye dalam melaksanakan kampanye, yaitu pelaksanaan kampanye harus dilaksanakan terpisah.
Tidak dalam satu waktu kegiatan ataupun berhimpitan dengan waktu pelaksanaan tugas penyelenggaraan negara.
Kedua kegiatan tersebut tidak dapat dilakukan dalam waktu bersamaan maupun berhimpitan.
Karena berpotensi adanya terjadi pelanggaran pemilu dengan menggunakan fasilitas negara dalam kegiatan kampanye.
Maupun menggunakan atribut kampanye dalam tugas penyelenggaraan negara menjadi terbuka lebar.
Hal mana tergambarkan dalam kegiatan yang dilakukan oleh Menteri Perekonomian Erlangga Hartarto.
Yang melakukan pembagian sembako dan juga setelah itu menghadiri kampanye Partai Golkar sebagai ketua umum.
Dan kegiatan dilakukan oleh Menteri Perdagangan dalam kegiatan APSI di Semarang.
Sebagaimana terdapat dalam subparagraf 3.17.2 dan subparagraf 317.7 di atas.
Bahwa dalam hari kesimpulan terkait dengan dugaan pelanggaran pemilu terhadap suatu peristiwa.
Bawaslu perlu mensondap standar operasional dan prosedur tata urut maupun visual analisis.
Yang baku dan memerhatikan berbagai aspek yang menjadi unsur adanya suatu pelanggaran pemilu.
Baik yang dilakukan sebelum, selama, dan setelah masa kampanye.
Hal tersebut agar diperoleh hasil kesimpulan yang memiliki kebijakan yang kuat dan komprehensif.
Atas suatu peristiwa yang juga terdapat pelanggaran pemilu meskipun hasil kesimpulan tersebut.
Dilakukan oleh anggota Bawaslu yang berbeda-beda.
Oleh karena itu terhadap dalil aku pun mahkamah tidak dapat menindaklanjuti dengan tanpa bukti-bukti.
Yang diajukan oleh pemohon dalam persidangan.
Berdasarkan seluruh uraian pertimbangan di atas telah ternyata selama berlangsungnya persidangan untuk perkara aku.
Terlepas dari penilaian mahkamah mengenai tidak terbuktinya dalil pemohon.
Mahkamah memandang bahwa netralitas aparat adalah aspek penting dari prinsip demokrasi yang melindungi.
Kebebasan politik, dan partisipasi masyarakat dalam proses.
Proses politik. Tanpa netralitas, demokrasi dapat terancam oleh otoritarisme.
Dalam konteks demikian, maka netralitas aparat dalam pemilu tidak hanya merupakan prinsip etis yang mendasar.
Tapi juga krusial untuk menjaga kesehatan demokrasi dan stabilitas politik suatu negara.
Oleh karena itu, dalam rangka penataan ke depan, kesadaran pemahaman tentang penataan demokrasi.
Inkasu penyelenggaraan pemilu perlu senantiasa mempertimbangkan tidak hanya aspek regulasi.
Tapi juga aspek etik para pemegang jabatan publik.
Dengan demikian, diharapkan dapat membentuk sistem yang kuat untuk mengantisipasi ketidaknetralan aparatur negara.
Dalam penyelenggaraan pemilu sekaligus memastikan proses pemilu yang langsung umum bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Berdasarkan pertimbangan hukum tersebut di atas, dalil-dalil pemohon berkenaan dengan mobilisasi.